Polemik kembali melanda Komisi Pemberantasan Korupsi.
Kali ini 75 pegawai yang terdiri dari Kepala Satuan Tugas Penyidik, penyelidik hingga jajaran fungsional.
Diduga tidak lolos dalam proses alih status sebagai pegawai negeri sipil.
Sebut saja penyidik Novel Baswedan, Ketua Wadah Pegawai Yudi Purnomo, hingga mantan calon pimpinan KPK Sujanarko.
Pegawai-pegawai KPK ini dianggap tidak memenuhi syarat dalam tes wawasan kebangsaan.
Yang dilakukan oleh BKN dan instansi terkait.
Pakar Hukum Tata Negara Universitas Andalas Ferry Amsari menyebut tes wawasan kebangsaan.
Tidaklah masuk dalam Undang-Undang KPK, namun merupakan tes yang digelar atas inisiasi pimpinan KPK.
Antara konsep hukum administrasi sudah menyalahi, juga kemudian tidak adil bagi pegawai KPK.
Karena tes berulang kali dan proses tesnya juga tidak sesuai dengan.
Untuk menelaah kemampuan kapasitas apakah pegawai KPK Pancasilais atau tidak, tidak tepat seperti itu.
Mengenai hasil dari tes wawasan kebangsaan terhadap pegawai KPK pada tanggal 27 April 2021 yang lalu.
KPK telah menerima hasil penilaiannya, namun hingga saat ini hasil penilaian dari tes dimaksud.
Masih tersimpan aman di Gedung Merah Putih KPK dan belum kami buka. Namun demikian.
Kami memastikan bahwa sebagai bentuk transparansi KPK tentu nanti akan kami segera sampaikan kepada masyarakat.